Kabar meninggalnya penyanyi solo pria Indonesia Mike Mohede mengejutkan keluarga serta para sahabatnya.
Kedatangan jenazah Mike Mohede disambut keluarga dan sahabat di kediamannya di Bintaro, Tangerang Selatan, Senin dini hari.
Mike yang dikenal sebagai juara ajang pencarian bakat pada tahun 2005 meninggal dunia pada Minggu sore di Rumah Sakit Premier Bintaro karena serangan jantung.
Jenazah Mike tiba di rumah duka di Jalan Kuricang, Bintaro, Tangerang Selatan dini hari tadi.
Sahabat dan keluarga yang hadir langsung memberikan penghormatan terakhir kalinya terhadap jenazah Mike.
Menurut salah satu sahabat Mike, Dirly, penyanyi itu sebelumnya tidak pernah mengeluh sakit.
Ia gemar bermain PlayStation dan setahu dirinya tengah menjalani program diet sehat untuk menurunkan berat badannya.
Hingga kini jenazah Mike masih disemayamkan di rumah duka.
Keluarganya sendiri belum memberikan keterangan di mana Mike akan dimakamkan.
Fahrul Rozi, Tangerang Selatan.
Meninggalnya penyanyi Mike Mohede membawa duka yang mendalam dan juga meninggalkan kesan baik di mata para artis, termasuk artis dan juga presenter Daniel Mananta.
Sudah terhubung melalui sambungan telepon bersama kami Daniel Mananta yang merupakan sahabat dari Mike Mohede.
Selamat pagi, Dania.
Selamat pagi, Sheryl.
Kita saat ini di sini juga.
Ingin terus merayakan juga legacy dari seorang Mike Mohede.
Bisa diceritain nggak, Daniel, bagaimana sih kesan terhadap sosok seorang Mike selama mengenal dia dari tahun 2000?
Well, to be honest sih, Mike itu bisa dibilang ya kayak.
Apa ya, dia cheerful terus gitu ya.
And semua omongan dari mulut dia itu always brings life.
Nggak tahu kenapa ya, kayak.
Setiap kali gue ngobrol sama dia, apa pun yang diomongin sama dia itu selalu positif.
Cara dia ngomong, cara dia bercanda.
Ya, Daniel kan udah mengenal Mike sejak lama nih.
Sebenarnya apa sih cerita paling berkesan sendiri untuk Daniel saat bersama dengan Mike?
Yang lucu sih kayak.
Kalau misalnya dia setiap ketemu gue.
Oke, yang namanya dunia artis itu.
Orang-orang tuh kadang-kadang nggak konsisten gitu.
Kayaknya kalau misalnya si Mike yang paling konsisten banget.
Setiap kali dia ketemu gue, dia pasti selalu ngomong.
Dia selalu manggil gue Di gitu.
gak tau kenapa
Dan gue lalu balas sama dia gitu yang.
Dan dia selalu ngakak terus gitu.
Kalau misalnya gue panggil M.
Ya, kok M gak asik banget, bro.
Gue keinget banget pas gue lagi beli PS gitu.
Beli apa?
Ketemu sama dia.
Gue juga kaget.
Lah, lu ngapain di sini?
Dan ada juga yang.
Ternyata dia gamer sejati banget gitu kan.
Dan ternyata ya kemarin.
Pas dia mengembuskan nafas terakhir pun juga.
Dia masih main PS.
Seseorang yang gue kenal.
Di dunia entertainment tuh jarang banget.
Serendah hati dia.
Dia ninggalin kita duluan gitu.
Seperti yang tadi.
Daniel sudah bilang gitu.
Dan juga merupakan sosok yang sangat positif.
Nah, apa yang harusnya kita lakukan?
Sebagai teman-teman dan juga sahabatnya Mike gini.
Untuk mengenang dan juga merayakan hidupnya.
Gue datang ke.
Itu jam 11 malam.
Dan gue pikir tuh kayak.
Wah, ini udah jam 11 gini sih.
Udah kayaknya agak sepi nih ya.
Sampai jam 1 pagi itu.
Malah semakin rame.
Orang ngelihat lu dari
Bukan dari hasil karya lu.
Seberapa hebatnya lu.
Tapi orang benar-benar ngelihat lu dari personality lu.
Sama relationship lu ke orang-orang lain gitu.
Kayak selalu cinta damai.
Dia nggak pernah.
Bersengketa sama orang.
Dia nggak pernah ngomongin jelek tentang satu orang pun.
Semasa hidup dia.
Kebukti banget kemarin dari.
Semuanya ada di situ.
Dan kita semua benar-benar kayak.
Kita di situ sih.
Pengen banget kayak.
Keluarga yang ditinggalkan gitu.
Dan kemarin gue ketemu Judika.
Dan Judika sendiri juga.
Kayaknya yang paling dekat banget sama dia.
Judika juga sedih banget gitu.
Kita tahu lah hubungan dia sama Judika pun juga.
Bukan cuma sekedar.
Sahabatan di Idol aja.
Mantan pacarnya si Mike sendiri.
Dikenalin sama Judika gitu.
Khususnya di dunia entertainment.
Oke, Daniel, yang terakhir nih.
Apakah ada informasi?
Mengenai pemakaman Mike.
Untuk Selasa besok?
Tahu gue itu di.
Rumah duka yang Mike Mohede.
Di Jalan Kuricang.
Jalan Kuricang Raya.
Hari Selasa ya.
Tapi malam hari ini sih.
Di tempat yang sama.
Banyak banget yang.
Yang mau mempersembahkan lagu-lagu juga gitu.
Mulai dari jam 8 malam gitu.
Jadi kayak mungkin.
Jadi mungkin ada teman-teman artis juga.
Yang akan mempersembahkan lagu-lagu buat.
Buat Mike juga gitu.
Emang ini sesuatu yang menyedihkan.
Di mana Mike sendiri.
Telah membuat perubahan banget sih.
Di dunia musik Indonesia.
Kita juga bisa datang ke sana.
Sepertinya nantinya ya, Andra.
Daniel Mananta, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami kali ini.
Thank you, Andra.